Bentrokan pecah antara polisi dan warga Desa Ungga.
Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah, NTB.
Yang melakukan aksi demo di kantor kepala desa pada Selasa.
Mereka memprotes kepala desa Ungga yang diduga
Melakukan tindakan pelecehan terhadap salah seorang istri warga Desa Unggang.
Warga yang berdemo mencoba menerobos masuk kantor desa.
Untuk menemui kepala desa yang disangka melakukan pelecehan.
Aksi ini kemudian dihalau polisi dan bentrokan pun tak terelakkan.
Merespon hal tersebut, kepala desa yang bersangkutan.
Kemudian menjelaskan dan memberikan klarifikasinya kepada warga yang berdemo.
Silakan para pendemo atau yang merasa keberatan melakukan upaya hukum.
Jika ini memang benar, saya pertanggungjawabkan dunia akhirat.
Dan begitu pun dengan saya.
Saya akan melakukan upaya hukum untuk melakukan pengaduan.
Terkait dengan tindak pidana ITE.
Sementara itu, suami dari perempuan yang diduga dilecehkan oleh kepala desa.
Menyatakan ia akan segera meminta istrinya pulang.
Saat ini perempuan yang diduga dilecehkan itu.
Sedang bekerja sebagai TKI di Arab Saudi.
Secepatnya istri saya harus pulang.
Biar dia akan langsung ngomong berdua.
Nah, itu permasalahannya. Nah, katanya kan.
Usai demo, sejumlah aparat ditempatkan di lokasi.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.